Tanpa harus datang ke kantor pelayanan pajak. Dan kita telah terhubung dengan koresponden Wida Subianto di kantor.
Kanwil DJP Jatim 1 di Surabaya, Jawa Timur. Selamat siang, Wida. Ini seperti apa teknisnya pelayanan online kepengurusan pajak di sana? Ya, betul sekali Rizky. Jadi sebenarnya tidak hanya masalah proses pelayanan kepengurusan pajak saja yang online.
Namun per hari ini Direktorat Jenderal Pajak ini sudah memperlakukan sistem pengambilan antrian.
Karena tidak bisa dipungkiri ada juga beberapa kepengurusan pajak ini yang harus dilakukan secara tatap muka begitu di kantor pelayanan pajak.
Nah, untuk menuju ke kantor pelayanan pajak mulai hari ini, Direktorat Jenderal Pajak sudah memberlakukan serentak.
Se-Indonesia untuk bisa melakukan pendaftarannya secara online.
Ada salah satu kelebihan yang saya tangkap di sini, Rizky. Jadi kita kalau misalnya ya mengurus segala satu proses seperti pajak.
Itu kan pasti kebayang antriannya, kemudian prosesnya gitu.
Nah, ini dengan pendaftaran secara online yang sudah saya coba terlebih dahulu tadi juga.
Ada salah satu kelebihan di antaranya kepastian jam pelayanan.
Jadi ketika kita akan melakukan pengurusan pajak ini kita sudah mendapat kepastian.
Kita akan mengurus di kantor pelayanan pajak apa dan jam berapa.
Seperti saya tadi misalnya pukul 10.15 sampai 11.15 waktu Indonesia Barat.
Ada kepastian seperti itu.
Nah, namun apa saja sebenarnya yang bisa dilayani selain pendaftaran pelayanan pajak?
Kemudian proses pengurusan pajak online apa saja yang bisa dilakukan.
Kita bisa bertanya langsung dengan Pak Budi Susanto.
Ini wajib pajak ini antusias Pak untuk mengetahui pelayanan pajak apa saja.
Yang bisa dilakukan secara online, sama yang hari ini Pak, tiket antrian secara online.
Bisa dijelaskan kalau untuk proses pelayanan pajak secara online apa saja, Pak?
Yang bisa dilakukan hanya dengan gadget saja, Pak?
Jadi sejak pandemi ini pelayanan yang dilakukan secara online di Direktorat Jenderal Pajak.
Itu meliputi yang pertama adalah pendaftaran wajib pajak melalui e-registration.
Kemudian yang kedua adalah aktivasi EFIN.
Kemudian yang ketiga adalah pelaporan SPT yang dilakukan secara e-filing.
Kemudian permohonan surat keterangan fiskal atau SKF.
Dan yang kelima adalah validasi surat setoran pajak untuk pengalihan tanah dan bangunan.
Itu semua 100% dari proses awal sampai akhir ini bisa dilakukan secara online, Pak?
Artinya misalnya sama di rumah dengan gadget masing-masing itu bisa ya Pak ya?
Jadi untuk jenis layanan tadi, wajib pajak bisa melakukan dari rumah.
Go.id, tinggal diakses dari sana dan itu bisa diproses.
Proses step-stepnya tinggal next, next begitu ya Pak, dan mengisi isian sesuai dari permintaan.
Yang ada di formnya itu. Nah,
Kemudian hari ini juga ada ini Pak.
Yang baru dari DJP adalah pengambilan tiket antrian secara online.
Ini berbeda dengan tadi, kalau tadi di DJP online ini kita bisa ke kunjung.
sudah bisa mengirimkan tiket antrean secara online
dan percaya nih boleh
Teknisnya ini untuk datang ke kantor pelayanan pajak sekarang harus wajib mendaftarkan antrian secara online ini ya Pak?
Jadi untuk jenis layanan perpajakan lainnya yang belum tersedia secara online, artinya wajib pajak harus datang ke kantor pelayanan pajak, harus melakukan tatap muka dengan pegawai pajak.
Dalam era pandemi ini itu harus dilakukan pengaturan sedemikian rupa agar wajib pajak tidak datang dalam waktu yang bersamaan.
Jadi mulai hari ini Direktorat Jenderal Pajak telah meluncurkan antrian online dengan mengakses atau mendaftar di situs kunjungpajak.go.id. Jadi itu dari situ.
Itu kan kalau tadi saya proses itu memasukkan nomor induk.
Identitas KTP itu Pak ya, kemudian juga nomor NPWP.
Keamanan data dari wajib pajak ketika menginput itu untuk mendapatkan nomor antrian bagaimana, Pak?
Keamanan wajib pajak tentu terjamin ya. Jadi.
Jadi untuk mengakses kunjung pajak tadi, yang pertama tadi seperti telah disebutkan, pertama adalah mengisi identitas dulu.
Ada NIK di sana, ada NPWP di sana, kemudian alamat email atau nomor HP.
Nomor antrian akan disampaikan melalui email tersebut.
Kemudian yang penting juga adalah bahwa wajib pajak yang akan berkunjung ke KPP itu harus mengisi self assessment kesehatan.
Bagaimana kondisi kesehatan dia.
Jadi kalau misalkan kondisi kesehatannya dalam konteks sekarang itu tidak sehat, ya tentu.

bagaimana kira kira menurut bapak apakah meningkatkan antusias dari wajib pajak untuk memperoleh
Bagaimana kira-kira menurut Bapak, apakah meningkatkan antusias dari wajib pajak untuk memproses?
Kewajiban pajaknya mungkin bisa dikaitkan dengan penerimaan pajak selama pandemi.

Kalau program ini secara nasional kan baru mulai berlaku hari ini.

tapi untuk di lingkungan kanwil dcb jawa timur satu sendiri bapak kak kanwil sudah meminta kepada seluruh jajaran kantor pelayanan pajak di surabaya ini

untuk kepada wajib pajak yang akan melakukan kunjungan tata muka ke kpp dan melakukan pendaftaran secara online
untuk kepada wajib pajak yang akan melakukan kunjungan tata muka ke kpp dan melakukan pendaftaran secara online

Membuat aplikasi sendiri-sendiri. Dan itu sudah berjalan dari awal bulan Juli.
Ada geliat dari wajib pajak akhirnya semangat untuk mengurus proses wajib pajaknya, Pak, dengan pelayanan inovasi pendaftaran secara online ini?
Ya tentu. Jadi ke depan tentu harapan kita adalah semua layanan bisa kita lakukan dengan online.
Tapi untuk beberapa wajib pajak tentu masih ada yang membutuhkan untuk datang ke KPP agar menerima penjelasan yang lebih lengkap.
Jadi dalam konteks itu maka harus dilakukan pengaturan untuk waktu kunjungan.
Sejauh ini tertib ya Pak ya, tidak ada kerumunan, tidak ada apa seperti dulu mengantri cukup lama gitu, tidak ada ya?
Semua datang sesuai jadwal yang ditentukan dari pendaftaran online ini ya?
Memang tujuannya kan seperti itu. Jadi dengan sistem antrian ini nanti wajib pajak akan diberikan preferensi kapan dia akan berkunjung ke KPP.
Karena di tiap-tiap KPP juga disesuaikan, artinya untuk satu jam itu berapa kapasitas layanannya.
Jadi nanti misalkan kapasitasnya sudah terisi oleh wajib pajak yang sebelumnya, tentu akan ada opsi untuk di waktu yang berikutnya.
Pak, mohon diperjelas.
Jadi kalau antrian memang itu kita arahkan untuk melakukan pendaftaran melalui kunjung pajak tersebut.
Tapi kalau misalkan ada satu dua yang datang langsung, ya tentu memperhatikan kondisi yang ada di sini.
Jadi kalau misalkan yang melalui aplikasi tersebut sudah penuh, ya tentu nanti akan menunggu yang sudah mendaftar melalui online dulu dilayani.
Ini semua kan tujuannya adalah di antaranya untuk mengaktifkan kembali geliat wajib pajak untuk melaporkan perpajakannya ya Pak.
Kemudian bagaimana sebenarnya kondisi dari penerimaan pajak di Kanwil DJP Jatim 1 sendiri di tahun 2020 ini? Kebetulan kan ada pandemi, Pak.
Tapi pantauan sampai Agustus ini bagaimana?
Baik, jadi memang di era pandemi ini pajak seperti kita ketahui mempunyai fungsi dua ya.
Yang pertama adalah fungsi budgeter untuk mengisi penerimaan negara, tapi di sisi lain juga mempunyai fungsi reguleran.
Merupakan fungsi kebijakan.
Dalam kondisi seperti ini, pemerintah memberikan fasilitas juga, artinya banyak sektor yang terdampak.
Nah, dalam konteks ini pemerintah sudah memberikan kebijakan atau insentif perpajakan.
Terkait dengan pandemi ini, mungkin dapat kami sampaikan yang pertama adalah PPh pasal 21 yang ditanggung oleh pemerintah untuk pegawai di wajib pajak sektor manufaktur.
Kemudian juga PPH, PP 23 atau UMKM itu juga ditanggung oleh pemerintah.
Kemudian PPh 22 impor untuk sektor yang tadi saya sebutkan juga itu dibebaskan.
Kemudian ada pengembalian PPN.
Dipercepat itu juga direlaksasi batasannya.
Jadi kalau melihat kondisi seperti itu, memang banyak sektor yang terdampak.
Jadi penerimaan memang tahun ini ya terpengaruh ya.
Jadi untuk kondisi di Kanwil Jawa Timur 1 sendiri mungkin dapat kami sampaikan bahwa dari target untuk tahun 2020 itu ditargetkan 43,5.
Sampai dengan bulan Agustus itu sudah tercapai 26,53 triliun atau sekitar 61,50% ya.
Jadi kalau dibandingkan tahun lalu memang ya ada penurunan karena memang dampak dari pandemi ini terasa.
Tapi kalau dapat kami sampaikan bahwa dari awal ketika pandemi ini melanda di Indonesia.
Kemudian kantor-kantor di lockdown, artinya pegawai kami.
Bekerja dari rumah.
Ditugaskan bekerja di rumah.
Tapi pelayanan tetap dilakukan dengan maksimal.
Memang waktu itu penerimaan agak terpengaruh.
Dan sampai sekarang itu perkembangannya menunjukkan arah yang lebih bagus.
Pak, dengan inovasi adanya pengambilan tiket antrian yang diupayakan semua wajib pajak melakukan secara online.
Ini himbauan untuk wajib pajak yang selama ini ragu-ragu begitu Pak untuk mengurus pajaknya.
Di masa pandemi ini apa, Pak? Monggo disampaikan.
Ya, kami di kantor pelayanan pajak dan di Kanwil khususnya dari kami.
Itu kami senantiasa melakukan edukasi penyuluhan kepada wajib pajak.
Menginformasikan mengenai kebijakan-kebijakan terbaru seperti fasilitas terkait dengan pandemi ini.
Kemudian terkait dengan yang hari ini mulai diberlakukan nomor antrian.
Nah, harapan kami tentu dengan masyarakat mengetahui hal ini, mereka akan memanfaatkan hal ini.
Dan ke depan.
Pelayanan secara online akan lebih intens dilakukan oleh wajib pajak.
Terima kasih Pak Budi atas informasi dan waktunya. Selamat bertugas kembali, Pak.
Ya Rizky, jadi memang seperti itu proses dari pendaftaran pengurusan pajak di kantor pelayanan pajak ini saat ini per hari ini.
Ini sudah bisa dilakukan secara online.
Kita cukup mengklik saja hubungannya ke kunjung.pajak.go.id.
Itu saja cukup mudah.
Saya tadi sudah mencobanya.
Dengan memasukkan identitas saya seperti nomor induk kewarganegaraan, kemudian juga nomor NPWP.
Nanti juga outputnya kita sudah bisa mendapatkan.
Kita akan mendapatkan pelayanan di kantor pelayanan pajak mana dan jamnya.
Itu yang terpenting.
Jadi ini adalah salah satu suatu inovasi yang membantu kita sebagai wajib pajak yang selama ini kebayang ketika akan mengurus pajak ini.
Wah, kebayang antriannya.
Kemudian berapa lama kita harus menunggu.
Ini sudah bisa diberikan solusi di antaranya dari pendaftaran secara online ini.
Kita bisa mendapatkan waktu tepat kapan kita harus ke kantor pelayanan pajak, jamnya jam berapa.
Jadi tidak perlu mengantri lama.
Kembali ke studio.
Baik, Wida Subianto melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.